Dan yang kedua pihak keluarga.
Dari pengantin, calon pengantin.
Linmas Islam juga yang.
Kami hormati Bapak Kepala Kantor.
Malam hari ini menjadi malam yang agak unik.
Karena kita bukan saja menyambut tahun baru.
Tapi menyambut hadirnya pasangan-pasangan baru di DKI Jakarta.
Malam hari ini sudah berkumpul 437 pasang.
Sehingga saudara-saudara kita yang selama ini.
Masih berstatus baik sudah menikah secara agama.
Tapi belum diresmikan pengakuan negaranya.
Yaitu isbat nikah.
Ataupun mereka yang pada malam hari ini.
Melangsungkan nikah pertama kalinya.
Dan sejahtera warganya, bahagia.